Mengendarai sepeda motor tanpa memakai helm, sejumlah ibu di Gambir, Jakarta Pusat yang mengantar jemput anak sekolah disangsi mendorong motor.
Masih di lokasi yang sama, seorang wanita pengendara sepeda motor menabrak posko petugas demi menghindari razia masker.
Wanita pengendara sepeda motor ini nampak panik saat menghindari razia tertib masker yang digelar petugas Satpol PP di Jalan KH Hasyim Asy'ari Gambir, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Meski laju kendaraannya telah dihentikan oleh petugas, pengendara ini nekat tancap gas hingga membuat sepeda motornya menabrak posko pendataan petugas Satpol PP.
Beruntung aksi ini tak membuat dirinya maupun petugas yang berada di lokasi terluka.
Sementara razia masker kali ini diwarnai sejumlah aksi menegangkan seperti dua pelajar yang sepeda motornya berhenti di tengah pelintasan kereta api agar tidak terjaring razia.
Masih di wilayah Gambir, tepatnya di Jalan Jati Baru, sejumlah ibu-ibu kedapatan mengendarai
Sepeda motor tanpa mengenakan helm Selasa pagi.
Saat diperiksa, emak-emak pesepeda motor ini juga tidak membawa surat kendaraan.
Namun petugas tidak memberikan sanksi tilang, melainkan hukuman berjalan kaki sambil mendorong sepeda motornya.
Dalam operasi ini beberapa pengendara juga diberi sanksi serupa, yakni mendorong motor karena tidak memenuhi kelengkapan syarat berkendara.